Sebuah pipa gas diduga mengalami kebocoran di perairan Laut Bojonegoro.
Kabupaten, maksud kami Bojonegara, Kabupaten Serang, Banten.
Polisi pun langsung melakukan pengamanan guna menghindari peristiwa yang tidak diinginkan.
Dirpol Airut Polda Banten AKBP Nunung Saifuddin.
Melalui detik.com menyatakan kebocoran pipa gas bawah laut terjadi sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Polisi kemudian berkoordinasi dengan Kesyahbandaran dan otoritas pelabuhan untuk memasang perimeter pengamanan.
Pengamanan dilakukan untuk mengantisipasi jalur pelayaran di Laut Bojonegara hingga kini.
Belum diketahui apa penyebab terjadinya kebocoran.